Cantik maksudnya kayak film-film di luar negeri Al Pacino gitu.
Bukan kayak Al Pacino, lu diampas muka lu.
Eh, Bardar, lagian bukan zamannya lagi.
Kalau nyelesain masalah pakai golok atau main pukul.
Sekarang kudu pakai gini nih, pakai otak.
Lagian ini juga bulan puasa.
Ngerti nggak lu pakai otak?
Makanya otak lu isinya unti sih.
Tau gak Unti?
Iya, kelapa diparut pakai gula Jawa, tunti namanya.
Hah? Gak kelihatan?
Si Joni lagi pergi dagang.
Bulan puasa dagang juga.
Dagangnya juga dagang koran.
Gak ngaruh lagi buat yang puasa.
Hei hidung jambu bol.
Jalan lengkong naik kuda.
Kalau lewat kudu permisi.
Walaupun Atika janda muda.
Kurusnya kurus seksi.
Jadi, walaupun Atika nih jande,
Ogah banget gue sama lu.
Dasar lo, tua bangke, bau tanah.
Udah deh, kagak usah goda-godain gue.
Entu mulutnya kagak pernah.
Bang Kardun kan puasa.
Apalagi yang digodain kagak enak hati.
Nanti pahala puasanya jadi berkurang loh, Bang Kardun.
Lu cemburu ya kagak gua godain, iya?
Jadi maksud lu gue kegeeran gitu digodain sama lu?
Gak usah diladenin, udah kan.
Puasa kan? Iya, abisnya.
Itu sih.
nih abisnya nentu sih
Dasar bekicot bau tanah.
Gede banget najis.
Gila ya, belagu banget tuh orang.
Disapa senyum ngelengos aja malah cuek.
Najong, sok kecakepan banget tuh.
Atika, tahan diri ya.
Ingat ini bulan puasa, bulan Ramadan.
Suara seruling mengalun merdu.
Atika manis bagaikan madu.
Muka engkau kujadiin madu.
Ada bekicot buang ludah.
Dasar lu tua bangka, gua tanah.
Bah, pokoknya Umi jamin.
Sebelum pesantren kilat itu dibuka.
Warga udah pasti ngebekot dia pada tuh.
Mumpung suasana warga masih panas nih.
Terhadap kurangnya si Sulam.
Maka kita harus terus menyerang mereka, Mi.
Bukan hanya terus, Pak.
Biar semua orang tuh tahu.
Pada bulan puasa ini adalah kemenangan bagi kita.
Kekalahan bagi keluarga si Sulam. Assalamualaikum.
Waduh, Pak Haji.
Bu Haji, ini ada berita besar nih.
Berita penting buat Bu Haji dan Pak Haji.

Lo dikit-dikit beritanya duit melulu.
Ya, namanya juga wartawan pribadi.
Keluarga Haji Muhyiddin dan Bu Haja Maimunah yang terhormat.
Jadi harus ada komisi dong.
Wartawan tanpa surat kabar.
Itu sering banget tuh.
Meretelin duit ke orang-orang di kantor pemerintahan.
Masa kita kagak dapat beginian?
Udah deh, jangan kebanyakan nyengir.
Udah, buruan, beritanya apa?
Bu Haji sama Pak Haji pasti kagak bakalan nyangka.
Kalau si Rumana sama si Ramadi sekarang ada di rumah keluarga Haji Sulam.
Ngapain mereka di rumah si Sulam?
Udah, tenang aja, Bah.
Abah nggak usah panik.
Biarin aja mereka membuat rencana.
Karena bah, kalau warga udah gak peduli lagi sama dia.

Apa pun rencana dia bakalan gagal.
Apa nggak khawatir?
Kalau sekarang ini Ramadi udah mulai akrab sama Haji Sulam.
Kalau kemari akan gua ancam deh.
Asal lu tahu.
Rahmadi enggak akan gua restui lagi jadi menantu.
Kalau ikut ikutan berhubungan dengan gua si Sulam.
Setuju, Bah, Umi.
Si Raun anak juga sama lo, ha?
Kagak dianggap si Raun.
Sama gue. Iya.
Atau malu lo. Eh, ada apa sih? Dari luar gua denger ribut aja. Nih, nih, nih, Bang, si Eti. Gue tanya Raun, kagak mau ngaku, kagak mau kata kagak tau kata dia, Bang.
Padahal apa coba? Hah? Si Roni hilang, matanya dulu nggak tahu.
Raul hilang. Hilang kenapa? Cari hilang. Aduh, cari cepat.
Mana nenek tahu? Kagak tahu di mana si Raun. Tanya sama dia, kagak mau ngaku.
Bang, tau kagak? Tadi tuh Haji Sulam sama Cing Nelan tuh datang juga kemari.
Kalau sampai si Rawun kelayapan ke mana-mana, ntar orang-orang pada ngeliat.
Orang-orang pada curiga bahwa penyakit geger otak itu cuma bohongan.
Kan? Iya, tapi itu kan kita pura-pura.
Ya aja, dia kan anaknya si Neng, bukan anak gue, Bang.
Eh, Eti Suketi, lu denger ya? Si Raun itu emang anaknya Neneng, tapi dia anak gue.
Lu sebagai bini gue. Jadi lu mesti nganggap si Raun itu anak lu sendiri, tahu?
Udah cepet, dua-duanya cari.
Kalau kagak, gua cerain.
Ada Mas Rahmadi.
Tumben nih main ke rumah Om Culam.
Main dong ke rumah Tika sekali-kali.
Kok sekarang Mang Ramadi?
Siapa cepet dia dapet.
Pan setiap orang harus punya backupan.
Iya, Mak. Biasa buat dagangan.
Aduh, pantesan banyak banget.
Belanjaannya.
Eh, Umi ngomong-ngomong yang Umi punya rencana mau jualan kue kering itu gimana?
Kalau kue kering khusus pesanan aja, Mak.
Jadi modalnya bisa buat bikin kolak sama tajil.
Oh gitu, ya udah kalau gitu.
Saya buat penglaris nih ya.
Oh ya, emak pesen 5 ya?
Nanti ayah bikinin yang khusus yang enak buat emak.
Umi, kalau gitu Rum juga mau pesen ya.
Sama aja kayak emak, 5 toples.
Saya jadi penasaran nih kue bikinannya Umi Maryam.
Apa sekalian mesen juga boleh nggak saya?
Samain aja pesenannya sama Mama Haji.
Umi, Umi, kalau pesanannya Mas Rahmadi.
Atika bantuin bikin ya, khusus.
Mak, kalau gitu kami pamit dulu ya, Mak.
Aduh, aduh, aduh, kita pan baru ketemu.
Buru-buru aja deh.
Permisi, Mbak.
Tunggu sebentar.
Sebentar nih ada informasi ya.
Ane tuh mau ngasih informasi buat ente.
Gua nih makin curiga aja.
Ame Tarmiji ame si Mali.
Dia tuh sekongkol sama Haji Muhyiddin.
Sama si Kardun buat ngancurin ente, Ji.
Eh, lu lain kali kalau bawa berita.
Jangan soal Haji Muhyiddin dah.
Yang lain kek.
Kalau Haji Muhyiddin gua mah beritanya udah kebal.
Warga kampung ini.
Masih gedek masalah anaknya si Kardun.
Si Rawun itu tuh yang ketabrak.
Itu yang sedang kita selesaiin.
Bener nggak, Bari?
Udah, gue udah tahu.
Sekarang gue pengen main cantik.
Mau nggak lo main cantik?
Masalah secara halus.
Nggak kasar kayak muka lo berdua.
Cantik maksudnya kayak film-film di luar negeri.
Lu diampas muka lu.
Lagian bukan zamannya lagi.
Kalau nyelesain masalah.
Pakai golok atau main pukul.
Sekarang kudu pakai gini nih.
Lagian ini juga bulan puasa.
Ngerti nggak lu pakai otak?
Makanya otak lu isinya unti sih.
Tau gak Unti?
Manis dong.
Kelapa diparut pakai gula jawa.
Bulan puasa dagang juga.
Dagangnya juga dagang koran.
Gak ngaruh lagi buat yang puasa.
Biar bagaimana juga.
Yang namanya dagang koran kan mesti keliling, Mak.
Ini kan bulan puasa.
Ntar dia aus lagi.
Joni yang mau, Bang.
Dia bilang biar puasanya nggak terasa lapar.
Jadi lebih baik dia jualan koran keliling deh.
Ya, Mak ya.
Bagus dah kalau gitu.
Kuat aja puasa.
Biarin aja lam.
Yang penting semangatnya Joni kejaga.
Lagian juga si Joni seneng kok ngelakuinnya.
sampai jumpa lagi